Bosan atau tidak nyaman dengan tes PCR usap?
Tes PCR kumur bisa menjadi alternatif.
Tes PCR kumur merupakan pemeriksaan untuk mendeteksi virus corona dalam tubuh dengan cara berkumur.
Selain nyaman, tingkat akurasinya tidak jauh berbeda dengan tes PCR usap.
Meningkatnya jumlah kasus COVID-19 di Indonesia membuat pemeriksaan COVID-19 marak dilakukan.
Per April 2021, pemerintah resmi mengeluarkan terobosan metode pemeriksaan baru, yakni PCR kumur.
Sehingga pasien tidak perlu merasakan sakit seperti pada metode tes usap atau swab.
Metode pemeriksaan ini serupa dengan PCR swab, yakni pengambilan sampel melalui nasofaring dan orofaring, tetapi hanya dengan berkumur.
Jumlah alat tes yang masih terbatas membuat PCR kumur hanya dapat dilakukan di laboratorium tertentu dengan tarif Rp499.000.
Ya, alat tes PCR kumur dikembangkan oleh BUMN Farmasi PT Bio Farma Persero.
Bekerjasama dengan perusahaan rintisan bioteknologi Nusantics.
Tarif PCR kumur ini turun harga di bawah Rp500.000.
Dan kami sudah terhubung dengan produser.
Lapangan CNN Indonesia Nova Naya Antaka.
Selamat siang, Naya.
Ini perkapan harga tes PCR kumur ini turun?
Dan apakah alat tes biosaliva ini sudah dijual bebas atau hanya ada di tempat tertentu saja, Naya?
Ya, Rizky dan juga pemirsa.
Untuk tes PCR Combur sendiri memang sejak izin edarnya dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan pada Juli 2021 lalu.
Memang harganya sempat mencapai Rp799.
Namun semenjak adanya surat edaran dari Kementerian Kesehatan.
Pertanggal 17 Agustus
Harga untuk tes PCR kumur sendiri juga turun.
Yaitu menjadi 400.
Sementara untuk distribusinya sendiri memang masih terbatas.
Karena hanya bisa dilakukan di lab-lab tertentu.
Yang memang sudah bekerja sama dengan Bio Farma selaku inisiasi.
Atau yang memberikan inovasi atau pemberi alat dari.
Biosaliva yang itu ada beberapa lab di Jakarta.
Yaitu lab GSI Lab yang berada di daerah Cilandak Barat dan juga Kuningan.
Sementara itu untuk diperjualbelikan secara bebas memang hingga saat ini belum bisa dibeli oleh setiap orang.
Artinya memang sangat masih terbatas.
Lalu seperti apa prosedur penggunaan tes PCR kumur?
Tes PCR kumur sendiri memang dirasakan lebih nyaman dibandingkan tes PCR usap.
Di mana kalau pisau
Rosa, sering kali masyarakat mengeluhkan rasa sakit atau tidak nyaman.
Karena memasukkan alat ke dalam nasofaring atau kerongkongan atau tenggorokan.
Dan juga ke dalam mulut.
Ada 4 tahapan yang harus dilakukan.
Yaitu nantinya pasien akan diberikan cairan dan juga tuk.
Untuk selanjutnya memasukkan air liur.
Sebelumnya memang disarankan untuk bertarik nafas dulu 10 hingga 15 detik.
Kemudian kita juga diminta untuk batuk-batuk dulu.
Untuk memastikan semua virus di dalam mulut kita ini terambil semua.
Kemudian air liurnya dimasukkan ke dalam tub.
Lalu baru dimasukkan ke dalam laboratorium untuk diuji klinis.
Untuk metodenya sendiri memang sama seperti PCR swab.
Karena menggunakan teknik PCR yang membedakan hanya pengambilan sampelnya saja.
Jika PCR swab itu diusap atau dimasukkan alat ke dalam kerongkongan dan juga mulut,
Namun kalau PCR kumur hanya berkumur saja.
memang rasanya menyusap
Rasanya jauh lebih nyaman dan ini bisa menjadi alternatif bagi masyarakat.
Untuk testing ataupun tracing COVID-19 yang lebih nyaman.
Berbicara mengenai tes PCR kumur, memang pada saat Juli lalu ketika testing melonjak ini menjadi salah satu alternatif.
Dibuktikan bahwa di GSI Lab sendiri di daerah Cilandak mengatakan bahwa antusiasnya cukup besar.
Bahkan sehari bisa mencapai 50 orang yang melakukan tes PCR kumur.
Dan memang bisa menjadi alternatif bagi masyarakat.
Yang tidak ingin merasakan sakit atau nyaman.
Ataupun bagi lansia ataupun balita yang berumur 3 tahun.
Dan selain itu juga tes PCR ini merupakan hasil inovasi dari BUMN, yaitu Bio Farma.
Dan juga perusahaan rintisan bioteknologi yaitu Nusatek yang dikembangkan.
Dan diharapkan memang ini bisa menjadi alternatif.
Namun sayangnya PCR kumur ini memang masih dalam penelitian sehingga belum bisa digunakan untuk syarat utama dalam penerbangan.
Hal itu tertuang dalam surat edaran dari Satuan Tugas Penanganan COVID-19 nomor 17 tahun 2020.
Yang menyatakan bahwa sebagai syarat utama penerbangan atau perjalanan jauh seperti pesawat adalah menggunakan PCR swab.
Dan berdasarkan dari keterangan dari Kepala LBM, Lembaga Biologi Biomolekuler Eijkman, Amin Subandrio mengatakan bahwa
Namun saat ini masih disempurnakan atau masih terus dilakukan penelitian karena memang ada dua indikator.
Apa itu sensitivitas? Adalah kemampuan untuk mendeteksi virus terkecil di dalam tubuh.
Sementara untuk spesifitas memang.
Dan memang diharapkan pemerintah dan juga masyarakat bisa nantinya alat tes PCR kumur ini bisa menjadikan alternatif.
Sehingga bisa membuat alternatif dan juga pilihan lagi bagi masyarakat untuk melakukan testing dan juga tracing.
Dan diharapkan nantinya jika sudah disempurnakan.

Ruangan atau area non medis dengan tetap pengawasan tenaga kesehatan.
Karena jika kita bandingkan dengan tes PCR usap, kita harus bergantung dengan tenaga medis.
Karena tidak boleh orang-orang yang tidak memiliki kemampuan tenaga kesehatan untuk melakukan tes usap.
Karena memasukkan alat ke dalam hidung dan juga tenggorokan.
Sementara itu, untuk tes PCR kumur bisa dilakukan sendiri dengan catatan harus ada pengawasan medis untuk memastikan bahwa cairan tersebut digunakan.
sementara itu untuk tes pcr kumur bisa dilakukan sendiri dengan catatan harus ada pengawasan medis untuk memastikan bahwa cairan hidung itu tidak berubah
dan juga untuk ces air di dalam mulut
terima kasih tuhan
Tentunya kita berharap agar PCR Biosaliva ini bisa segera disempurnakan, kemudian diproduksi massal.
Dan harganya juga bisa turun.
Terima kasih atas laporan Anda, selamat kembali bertugas.